Pak, mau dibantuin nggak?
Kok tahu nama saya Otong? Bapak peramal.
Tong, yang namanya otong mah bukan situ doang.
Ya udah sini saya bantuin.
Kenapa dia?
Aja. Gimana nih? Jadi nggak mainnya?
Apa mau nyerah?
Ya jadilah.
Masa ya seorang Haikal nyerah?

Takut sama kamu.
Lah, kata si mbokku.
oke semuanya semangat
oke semuanya semangat
Semuanya langsung ke posisi.
sesuai strategi yang kita bikin
Strategi yang kita bikin.
Dan jangan lupa.
Kalian harus ingat.
bahwa kita akan berhenti
dan jangan lupa
bahwa kalian adalah teman
Satu tim harus kompak.
Betul.
On, on.
Tuh.
tuh teman teman
iya ya allah ustadz
Allah, Ustadz.
Lukman tuh udah gak usah diremehin.
Lukman tuh udah pasti oke.
Kita tuh tenang aja.
Percaya nambah kita.
Udah cabut.
Betul tuh kata Mai.
Udah, kita tuh nggak usah pakai banyak ngomong.
Sekarang kita tunjukin performa kita.
Kalian menyerah aja.
Daripada aku bantai.
Kita nggak mau nyerah.
Kita gak bakalan kalah.
Kita pasti menang.
Kalian tuh yang nyerah.
Yo, kata si Mukoro.
Lukman sing bener dong.
Banget tuh. Tenang, sabar, sabar, sabar.
Eh, udah aku bilang, udah nyerah aja. Ya kan.
Aku mah cuma suka gocek-gocek doang nih, Haikal.
Udahlah, udahlah.
Musa, kita harus semangat.
Jadi kayak penonton dangdut kita ini.
Aku kebawa suasana.
udah udah udah
Tunjukkan kemampuanmu.
Kunanta, Kunanta, Kunanta. Ayo, Gocek, gocek. Kunanta. Ayo dong, ayo dong, ayo dong.
Itulah kuncinya.
apa apa.
Kunanta.
Gak apa-apa, yang penting.
Sering. Kita sering.
Kok kayak gini ada pantun mengatakan.
Paling enak makan buah ceri.
Kunanta emang mantul.
Aku akuin kehebatan.
lah dari awal dong
udah udah udah pak
Nah, ini baru nih ya.
Simbol anak-anak Indonesia.
Sesungguhnya yang disebut dengan persatuan itu.
Lebih baik daripada perpecahan dan pertikaian.
Ya, sebab menjunjung nilai-nilai sportivitas.
Itu lebih baik daripada saling menindas.
Jadi dalam agama kita, agama Islam, sebagai seorang muslim.
Kita harus menghindari persaingan secara kotor.
Kalau gitu sekarang coba nih.
Ustadz, Ustadz mau lihat kalian berjabat tangan dulu coba.
kisah page rekaing
Tong, yang namanya Otong.
Bukan situ doang.
Kenapa diem aja? Cuma satu. Mau nolong nanggung.
Dong, udah taruh di sini. Sini aja. Ya.
Alhamdulillah. Udah buka puasa? Belum. Kok alhamdulillah? Terlepas dari beban ini, capek. Emangnya Bapak
Mau ke mana? Mau ke pondok pesantren Kunanta. Tong, minta tolong ya, stopin angkot. Kalau nggak mobil.
Mobil bak ke pondok pesantren Kunanta ya. Iya. Ah, ini. Berhenti, Bang.
Edition, tau gak sih?
Apa jangan-jangan yang ambil itu kalian berdua ya? Eh, bukan, satu dua aja kamu. Wadaw.
Kayla, kamu tuh apaan sih?
Udah deh, jujur aja nggak usah bohong.
Kayla, ada apa ini?
Nuduh aku sama Ajeng pencuri.
Astagfirullahalazim, Kaila. Kamu nggak boleh seperti itu dong. Menuduh sama dengan suuzon kalau tanpa bukti.
Tapi Ustazah, ada kok buktinya. Buktinya itu gelang aku hilang. Dan nggak mungkin kalau nggak ada yang ambil, ya kan?
Kaila, itu namanya bukan bukti, tapi kamu tetap menuduh, jatuhnya tetap suzon. Nah, sekarang.
Sekarang lebih baik Ajeng dan Putri bantuin Kayla untuk nyari gelangnya ada di mana. Siapa tahu Kayla lupa naruhnya di mana, ya kan?
Dan ingat, Ajeng, Putri, menolong itu harus ikhlas. Karena kalau nggak ikhlas, nanti ada ganjarannya loh.
Ya Ustazah, kita ikhlas deh.
Yaudah yuk guys, capcus kita cari gelang aku yang super mahal itu.
Sini, biar Ustazah yang lanjut.
Tidur aja kerjaannya.
Habis pada kira-kira dong. Kalau bangunin orang pelan-pelan.
Pak Herman ini adalah petugas keamanan yang menjaga pintu gerbang pondok pesantren Kunanta.
Istirahat nggak ngelihat saya keberatan.
Bentar, Pak De.
Perasaan ini gerbang aneh kunci, kenapa pada bisa masuk?
Ini Pak Herman selalu kelamaan tidurnya.
Pintu gerbang itu memang dikunci.
Tapi yang kecil ini terbuka.
Aneh ini security, Pak.